Untuk memaksimalkan peran TNI dalam rangka menjaga kedaulatan dan keselamatan negara,
Tentunya diperlukan alutsista yang modern.
Karena itu, sejak 2009, Kementerian Pertahanan mencanangkan pembangunan Minimum Essential Force.
Atau kekuatan pokok minimal yang harus dicapai pada tahun 2025.
Pembangunan kekuatan ini kemudian menjadi tiga tahap dan saat ini memasuki tahap akhir.
Hanya saja, hingga awal 2023, total capaian minimum essential force hanya baru mencapai sekitar 65%.
Data menyebutkan untuk Angkatan Darat capaian minimum essential force adalah sekitar 77%.
Dari kebutuhan kendaraan tempur sebanyak 3.700 unit misalnya, baru tercapai 2.100 saja.
Untuk Angkatan Laut, pembangunan kekuatan baru bisa mencapai sekitar 66%.
Cita-cita memiliki 182 kapal perang pada tahun 2025.
Baru bisa tercapai 146 saja.
Sementara, capaian minimum essential force untuk TNI Angkatan Udara sekitar 51%.
Kebutuhan pesawat TNI AU sebanyak 348 unit hanya bisa tercapai 270 buah.
Kementerian Pertahanan beralasan pandemi COVID-19 membuat pengadaan alutsista terhambat.
Ancaman pandemi COVID-19 begitu luar biasa.
Di mana pemerintah fokusnya adalah melindungi rakyat.
Jadi anggaran-anggaran kita fokus kepada mengatasi COVID.
Jadi kalau masalah alutsista tertunda itu kita harus menghadapinya.
Meski demikian, di periode 2020 hingga 2024,
Kementerian Pertahanan mendapatkan dana pinjaman luar negeri cukup besar.
Hingga 2022, alokasi pinjaman luar negeri untuk pembelian alutsista.
Telah mencapai lebih dari 25 miliar dolar Amerika.
Dari jumlah itu, yang telah mendapat persetujuan Kementerian Keuangan sebanyak 14,5 miliar dolar Amerika.
Sementara untuk pinjaman dalam negeri tercatat alokasi sebanyak 41 triliun rupiah.
Dan sudah terpakai sebanyak 20 triliun rupiah.
Dengan dana cukup besar, Menteri Prabowo sendiri diketahui telah berupaya mempercepat pengadaan alutsista.
Tahun lalu misalnya, Prabowo menekan pembelian pesawat tempur, kapal perang, dan lain sebagainya.
Efek dari sebelumnya karena ketika di masa MEF 1 di era Presiden Yudhoyono pencapaian cukup bagus.
Tetapi kemudian pencapaian menjadi lebih lambat ketika di MEF 2.
Sehingga MEF 3 ini menjadi implikasi, menerima implikasi dari lambatnya realisasi di MEF 2.
Meski demikian, pengadaan alutsista membutuhkan waktu produksi.

Tema Rapim Kemhan kali ini pertahanan yang kuat, mendukung dan mengamankan pembangunan nasional.
Dari kalimat itu kita bisa mengetahui pasti bahwa pembangunan nasional membutuhkan pertahanan yang kuat.
Dan pertahanan yang kuat membutuhkan alutsista yang kuat dan modern.
Akan tetapi hingga kini bisa dipastikan bahwa target minimum essential force di tahun 2024 tidak akan tercapai.
Oleh karena itu, TNI kemudian harus memaksimalkan peralatan yang mereka miliki.
Walaupun itu sudah tidak sesuai dengan tantangan zaman.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.